Putra Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, Kamis siang mendadak menjadi pusat perhatian warga Desa Gumeng, Kabupaten Mojokerto.
Selama 21 hari, putra kedua presiden ini bakal mengikuti kegiatan kuliah kerja nyata yang digelar Universitas Kristen Petra.
Kaesang akan ditempatkan di desa terpencil bersama ratusan mahasiswa dari 9 negara.
Rombongan Kaesang Pangarep bersama dengan ratusan mahasiswa dari 9 negara Asia.
Peserta program Community Outreach 2016 tiba di pendopo pemerintahan Kabupaten Mojokerto Kamis siang.
Dengan penjagaan ketat polisi dan Paspampres, Kaesang Pangarep nampak akrab dan berkumpul dengan teman-temannya.
Meski sebagai anak presiden, Kaesang Pangarep duduk berjajar dengan teman-temannya di belakang barisan Forum Pimpinan Daerah Kabupaten Mojokerto.
Putra bungsu Presiden Joko Widodo ini berada di Mojokerto untuk mengikuti Community Outreach Program tahun 2016.
Yang diselenggarakan oleh Universitas Kristen Petra Surabaya.
Community Outreach Program adalah program kuliah kerja nyata untuk mahasiswa asing dari berbagai negara di Asia.
Selama mengikuti Community Outreach program ini, Kaesang Pangarep akan ditempatkan di Desa Gumeng,
Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto selama 21 hari.
Tanpa ada perlakuan khusus.
Untuk tahun ini, Community Outreach Program diikuti oleh 200 peserta dari 9 negara.
Di antaranya Belanda, Korea, Hongkong, dan Inggris.
Sementara itu, seluruh peserta Community Outreach Program.
Akan ditempatkan tersebar di dua kecamatan, yaitu Kecamatan Gondang dan Jatirejo. Agung Wibowo, Mojokerto.